Sugar, sugar, susu segar.
Iya ya, Cek. Harus semangat ya.
Biar Singkom sama Koswara itu menyesal.
Kalau begitu, Papa balik dulu ya.
Keluarga sendiri aja diginiin.
Bilangnya aja mau nampung.
Susah buktiin omongannya mah.
Kenapa sih, Ceng?
Ya masuk angin lah, Doi.
Jalan-jalan ke Bogor nggak pakai jaket.
Lagi udah tau mau ke Bogor nggak bawa jaket.
Ah, orang nggak dikasih tahu.
Tadi mau dipinjemin nggak mau.
Pret, ah nggak mau.
kejaralez nya tadi itu
Masuk angin, Kum.
Apain lagi? Ini bagus nih.
Kan yang dinilai bukan bajunya.
Siapa bilang baju teh penting, Doi?
Penting baju itu.
Buat Dadang, Doi.
Yang penting teh pamer.
Lagian si pedut gimana sih?
Nih kalau seandainya Debbie menangnya.
Yang bikin menang itu bukan bajunya, Dang.
Namanya orang kalau sering berteori.
Itu adalah ciri-ciri orang.
Nggak punya duit.
Kenapa? Karena dia punya banyak waktu.
Untuk bikin teori sendiri.
Kamu kan pernah punya panci.
Memang, tapi kan ini jadinya satu set semuanya.
Untung aja kamu teh anaknya laki-laki.
Cukup satu setel untuk satu tahun.
Coba kalau anak kamu perempuan.
Aduh, kamu mesti beli banyak.
Mesti beli baju banyak.
Karena kamu harus punya banyak uang, Ceng.
Ramadan itu yang penting teh.
Ibadahnya, bukan bajunya.
Saya nggak punya duit, jadi selalu cari yang gratis.
Ibadah kan gratis.
Nggak perlu bayar, ya kan?
Udah, ini sebentar lagi mau maghrib. Yuk.
Oh iya. Jangan lupa ya.
Belinya di obralan. Kasihan atuh.
Nanti dia makainya malu.
Ya. Eh, diem pedut. Edward nggak begitu anaknya.
Kamu tuh harusnya kasih tahu nih teman kamu nih.
Jangan kebanyakan pamer.
Sayang puasanya, nggak dapet pahala.
Bilangin awal.
Bisa nasihatin dia cuma si Debbie.
Pemasukan yang paling banyak.
Pembagiannya lebih banyak.
Yang lebih enak.
Semuanya dari saya.
Belum lagi ongkos.
Beli obat kurap.
Semuanya dari saya.
Nggak ngeluarin uang sepeser pun ini.
Saya mah emang utuh.
Nah, kalau gitu.
Kamu kanin.
Lebaran nanti istri kamu teh.
Saya mah gak kebayang, Nin.
Gimana reaksi istri kamu?
Waktu ngelihat kamu sudah sukses seperti ini.
Pasti dia teh makin cinta sama kamu, Nin.
Kang Idan bisa aja.
Liburan Lebaran nanti.
Kita ke Gunung Sindur yuk.
Saya teh udah lama nggak berendam di air belerang.
Siapa takut atuh?
Kalau saya mah.
Ngider ke mana, Ce?
Iya ya, Cek. Harus semangat ya.

Cek, besok teh gak usah jualan sugar lagi nya.
Ya seperti biasa, bantuin Mamang di warung.
Lihat besok aja ya, Mang.
Nggak betah Ica di rumah saudara.
Kamu nanti malam pulang ke rumah.
Udah, Mamang pulang dulu.
Cek, itu kamu udah dijemput sama mamang kamu.
Gak usah nunggu sampai nanti malam.
Males, Cek. Sekarang aja ngomongnya kayak begitu.
Nanti pas Ica udah sampai rumah.
Ica disiksa lagi.
Ica mah udah apal sama kelakuannya Bi Engkom.
Pasti dia nih yang nyuruh Mangkos buat ngebujuk Ice.
Kalau emang misalnya dia mau Ice pulang.
Dia dong yang nyari Ica.
Bukan malah Mang Kos.
Cek, besok kita dagang ke kampung lain yuk.
Keluar Ciraos, ke desa tetangga.
Enggak ah, jalan jauh-jauh capek.
Nanti udah jalan jauh, terus gak laku lagi.
Udah Ici muter di sini aja ya, Cecici.
Yuk, kita ngider lagi yuk.
Kenapa buru-buru pulang?
Buka di sini dulu aja, bentar lagi maghrib.
Di rumah aja, Cek.
Kalau Mimin jalannya cepet.
Juga sampai rumah sebelum maghrib kok, Cek.
Yaudah, kalau gitu Mimin pamit dulu.
Salam sama Kang Koswara.